Ratusan orang berusia 50 sampai 59 tahun menerima suntikan vaksin COVID-19.
Di Balai Besar Pelatihan Kesehatan Hang Jebat, Jakarta Selatan, Sabtu pagi.
Vaksinasi untuk kelompok usia 50 sampai 59 tahun di BPPK Hang Jebat.
Dimulai sejak 24 Mei lalu.
Vaksin ini diperuntukkan bagi warga DKI maupun non DKI yang lahir di atas tahun 1995.
Aaron, karyawan swasta berusia 58 tahun ini senang dengan adanya kuota vaksin.
Yang sebelumnya diprioritaskan untuk lansia di atas 60 tahun.
Senang sekali ya, karena kita merasa lebih nyaman.
Dan juga merasa lebih secure aja ya dalam menjalani.
Hidup ke depan ini ya, itu aja sih.
Ini juga udah saya tunggu-tunggu gitu.
Beberapa usaha sudah saya lakukan untuk coba mendapatkan slot ya.
Gitu, tapi puji Tuhan baru hari ini saya dapat gitu, senang sekali.
Alhamdulillah, saya gimana ya rasanya, senang lah.
Dan juga saya bisa ke mana-mana, jadi saya nggak takut lah gitu.
Karena sebelumnya kesulitan dapat vaksin.

Tadi saya di GBK, saya memaksakan untuk suntik, tapi
Hingga pekan ini, sebanyak 500 dosis vaksin disiapkan setiap harinya.
Di sentra vaksin BPPK Hang Jebat.
Sekretaris Badan PPSDM Kesehatan, Trisa Wahyuni, menyatakan.
Ke depan, kuota vaksin akan ditambah hingga 1.000 dosis per hari.
Adapun jenis vaksin yang digunakan pada kelompok usia 50 sampai 59 tahun.
Walaupun kita sentra vaksinasi Hang Jebat di bawah koordinasi dari Kementerian Kesehatan.
Namun kita tetap berkoordinasi dengan daerah, yaitu Dinkes DKI.
Nah, Dinkes DKI tanggal 5 Mei sudah mempunyai kebijakan untuk menggunakan AstraZeneca.
Dan kita pun menggunakan itu.
Untuk yang vaksinasi pertama menggunakan
AstraZeneca.
Untuk mengikuti vaksinasi ini, Anda harus mendaftar secara daring via loket.com.
Kemudian, pilih kategori tiket khusus umur 50 sampai 59 tahun.
Lalu, tentukan waktu kehadiran vaksinasi.
Layanan ini beroperasi Senin sampai Jumat sejak pukul 7 pagi hingga pukul 3 sore dan Sabtu sampai pukul 1 siang.
Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta.